Kasus korupsi menara seluler atau BTS berbuntut panjang.
Setelah Kejaksaan Agung menetapkan mantan Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate.
Beredar kabar, aliran dana kasus BTS mengalir ke tiga partai politik.
Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia Boyamin Saiman mengungkap.
Aliran dana kasus BTS tidak hanya ke satu partai politik saja.
Tapi diduga juga mengalir ke partai yang berbeda.
Pelaksana tugas Menteri Komunikasi dan Informatika Mahfud MD.
Mengaku telah menerima informasi aliran dana ketiga partai politik besar.
Tapi Mahfud menyebut hal tersebut merupakan sekedar gosip politik.
Saya juga dapat berita itu dengan nama-namanya gitu.
Gosip politik. Kita bekerja dengan hukum saja.
Saya juga sudah lapor tentang itu ke Presiden.
Pak, saya tidak akan masuk ke soal ini.
Ini pembuktiannya akan rumit dan mungkin menimbulkan kemelut, kerumitan politik.
Oleh sebab itu saya persilahkan kejaksaan.
Atau KPK kalau itu di luar angka-angka yang sudah konkret.
Untuk menyelidiki ini.
Tetapi kalau saya sendiri menganggap.
Itu sebagai gosip politik yang tidak akan saya tangani secara administratif.
Mahfud menegaskan tidak akan memasuki ranah tersebut.
Karena sulit dibuktikan dan akan menimbulkan kemelut politik.
Mahfud mengaku telah melaporkan informasi itu kepada Presiden Joko Widodo.
Tim Liputan CNN Indonesia.